Dan kini itu dia tadi data-data dari kekerasan terhadap anak.
Di studio juga sudah hadir ada Faye Simanjuntak di sini.
Ini adalah tokoh inspiratif ya.
Masih berumur berapa Faya umurnya?
Sekarang 14 tahun ya.
Saya baca tentang Faye ini di internet ya, your profile.
Dan I have to say I amazed gitu ya dengan apa yang sudah kamu lakukan.
Dari usia berapa ya, 13 tahun?
Atau 12.
Tahun ya.
Jadi Faye ini pemirsa, di usia 11 tahun Ya, di usia 11 tahun sudah sangat concern untuk memberikan perhatiannya. Mungkin banyak yang belum tahu juga.
Bagi kekerasan pada korban kekerasan terhadap anak.
Nah, sekarang ini V menjalankan sebuah yayasan nirlaba.
Yang bergerak di bidang perdagangan anak yang bernama Rumah V.
Begitu kan ya?
Gini deh, saya mau langsung tanya sama Faye.
Apa yang ada di pikirannya Faye saat berusia 11 tahun kala itu?
Dan oke, saya harus bikin yang namanya Rumah Faye untuk korban kekerasan terhadap anak atau child trafficking.
Apa yang ada di pikiran kamu saat itu, Faye?
Ya, dari kecil saya tumbuh di dalam keluarga yang selalu ngajar saya.
Kita punya nilai-nilai bahwa kita harus give back kepada masyarakat kita.
Terus aku juga udah dimasukin nilai nasionalis gitu.
Maksudnya saya lahir di Indonesia gitu.
Saya orang Indonesia.
Jadi maksudku saya selalu diajarin bahwa yo, ini masyarakat kita.
Tapi ya waktu kecil belum ada panggilan gitu.
Mama, papa mau ngapain, ya udah aku ikut ke panti asuhan ini.
Apakah ke masyarakat ini mau ngasih sembako gitu-gitu aja.
Tapi waktu saya di kelas 5, saya belajar tentang prostitusi.
Si anak.
Belajar di mana itu?
Kita lagi belajar tentang keadilan sosial.
And we learn bahwa ada anak-anak seumur saya, generasi ini, apalagi di Indonesia.
Diperdagangkan masuk prostitusi.
Mereka dipaksa untuk menjual badannya untuk seks.
Nah, Indonesia adalah ketiga paling rawan prostitusi di seluruh dunia, di seluruh Southeast Asia.
What makes it worse adalah bahwa
Sebelum Pak Presiden masuk ke dalam kabinet.
Jadi mereka nggak bisa dapat pendidikan.
Gak bisa dapat.
Nggak bisa dapat kredit.
Gimana negara ini akan
Maju begitu ya, berkembang lagi.
Anyway, ini hebat banget ya maksudnya.
Wow, ini kita mendengar ini dari anak umur 14 tahun. Oke.
Kita akan lebih Itu dia makanya.
Oke, kita tunggu nanti kita akan lebih lanjut lagi.
Apa sih itu Rumah Faye, juga apa yang dilakukan Faye?
Sesaat lagi tetaplah di Good Morning.
Boleh lihat ke kamera satu.
Nah, ini ada berita tentang Faye sendiri.
Surat dari Faye.
Saya Faye Simanjuntak.
Saya adalah pendiri Rumah Faye.
Saya pernah menulis sebuah surat.
Dalam surat ini saya menuliskan isi hati saya tentang keinginan saya untuk menolong sesama.
Dengan cara yang bisa saya lakukan, saya ingin membantu anak-anak yang pernah menjadi korban perdagangan anak butuh perlindungan.
Anak-anak berhak hidup layak.
Anak-anak butuh bertumbuh kembang.
Kamu terancam tuh, Ratu. Tuh.
Ini bisa jadi news anchor juga jangan-jangan nanti.
sepuluh tahun ke depan
Jadi tadi ceritanya kayak begitu ya.
Kamu di masa itu, di usia 11 tahun, sekarang sudah 14 tahun ya.
Jadi sudah 3 tahun lepas dari Rumah Faye itu berdiri begitu.
Nah, pemikirannya dalam sekali bikin Rumah Faye itu dan saya kaget itu bisa muncul dari seorang Faye.

Nah, di Rumah Faye ada tidak sejauh ini kamu menemui pengalaman ketika berinteraksi dengan beberapa anak-anak korban itu dan yang paling kamu ingat dari cerita itu?
Sebenarnya sih what I want to get out there pertama-tama adalah bahwa masyarakat selalu menggambari anak-anak korban perdagangan anak atau prostitusi anak sebagai anak-anak yang tak berdaya.
Kalau dilihat, oh ya, pandangan kosong.
Apa enggak maksudnya?
Dan yes, ada anak-anak ini masuk ke dalam trauma yang berat sekali.
Tapi aku udah ketemu banyak sekali korban prostitusi yang lihat aku dan mereka bilang, kalau ditanya gitu tentang hobi, kegemaran mereka, senyuman langsung, langsung ketawa-ketawa.
Mereka anak biasa, mereka seakut.
Dan sebenarnya mereka ada yang lebih muda dari aku kan pasti.
Anak biasa.
Tapi orang suka pikir, suka melihat mereka sebagai, oh, they're fragile, they're glass gitu.
Which is nggak kayak begitu.
Sebenarnya kita harus memperlakukan mereka juga dengan ya seperti layaknya anak-anak begitu, diajak ngobrol, diajak bermain begitu ya, Fea.
Sebenarnya memang apa yang dilakukan di Rumah Faye ini apa sih untuk kembali meningkatkan kepercayaan diri mereka?
Program 3P, pencegahan, pembebasan, dan pemulihan.
Pencegahan adalah program yang saya.
Ya, saya mukanya Rumah Faye gitu.
Saya yang datang ke again news, saya datang ke masyarakat rawan prostitusi, ke sekolah, ke panti-panti.
Pembebasan adalah obviously freeing, kita bekerja sama dengan local authorities dan juga NGO, LSM-LSM lain.
Dan pemulihan adalah ya rehabilitation di dalam.
Kamu datang ke mereka, datang langsung ke institusi-institusi ini?
LSM misalnya, tadi kan kamu ya coba bicara sama mereka juga gitu kan? Kalau LSM lain iya, tapi kalau shelter
Iya, saya berbicara dengan ya orang yang punya shelter itu dan juga anak-anak korban.
Tapi itu juga nggak terlalu sering karena saya juga sebagai anak remaja 14 tahun juga sometimes nggak boleh karena ya.
Tapi ada cerita khusus nggak sih yang apa ya, yang kamu inget banget gitu?
Yang kamu ingat banget tentang cerita mereka?
Tapi saya selalu ingat bahwa mereka bilang.
They tell me tentang mereka di beat dengan kursi, dengan meja.
Real word gitu di dalam dunia mereka itu tuh it's either you this happens to you or diancam gak makan.
Terus kalau dipukul mereka akan.
Mereka kan ke klub-klub gini.
Kalau ditanya, "Eh, itu kenapa?"
Oh, saya jatuh.
Faye, saya ingin kamu lihat di Plasma Base ini, di Plasma ini maksud saya ada beberapa data yang kamu tulis sendiri juga di website kamu ya, Rumah Faye ini.
Bisa kamu jelasin nggak nih data-data ini?
Dari sekitar. Dari.
10 juta penduduk di DKI Jakarta ada 346.267 berisiko terjangkit HIV AIDS dan angka tersebut 86 ribunya ini anak.
Ini dari datanya kamu yang olah sendiri begitu kan?
Dengan teman-teman? Itu bukan, itu dari Act 4 kalau.
Tapi kamu tahu data-data ini begitu ya?
Setiap tahunnya memang peningkatannya itu berapa ya, Vi? Maksudnya dari yang kamu.
Setiap tahun peningkatan anak-anak.
Anak-anak yang meningkat or
Saya kan bilang kita pencegahan pembebasan kan. Pembebasan we work together dengan authorities.
Nah, something masalah besar dari sebanyak
Anak saya menjadi pekerja seks di bawah umur.
Nah, ini karena mereka nggak punya identitas kan.
Karena mereka nggak punya pendidikan, mereka nggak bisa dapat pekerjaan.
Jadi karena kita bekerja sama dengan government.
Birth certificate, nggak punya akte kelahiran.
Sudah berkurang ya.
Nah, itu sebenarnya the big picture di dalam kenapa prostitution and human trafficking happens di Indonesia.
Karena mereka nggak punya identitas, and in the end bagaimana mereka cari kerjaan?
Faye, kamu dapat pemikiran-pemikiran ini, angka-angka ini.
Itu ada teman sharing nggak sih? Orang tua kah atau teman-teman atau siapa yang jadi teman diskusi kamu selama ini sampai you know the data is very well?
Anyone sih sebenarnya.
Saya yang dari kecil, again, dari kecil saya tumbuh di dalam keluarga yang selalu encourage saya untuk pikirnya seperti ini.
Kita sudah punya ini, bagaimana akan kita give back kepada masyarakat.
Dan juga dengan teman-teman, I surround myself dengan orang yang I think akan help me cultivate this way of thinking di Indonesia.
Untuk membuat negara ini adalah negara yang udah lebih baik lagi.
Tapi sejauh ini kan teman-teman seangkatan kamu mungkin pemikirannya masih belum sehebat kamu.
Apalagi kamu sudah naik angkatan dua kali begitu ya daripada seharusnya.
Ya, to me ya, ini bukan masalah bagaimana anak-anak suka mikir.
Ini masalah, and this is not Generation Y's fault, tapi Generation Z kita selalu punya.
Ada banyak yang punya pemikiran seperti aku.
Tapi nggak banyak yang punya chance.
The chance untuk cultivate this way of thinking.
Nggak ada, karena saya, again, saya tumbuh di dalam keluarga yang selalu mengajar saya.
This is how you give back. This is what you're supposed to do. This is the way you think.
Jadi ini bagaimana kita akan give back kepada masyarakat.
Tapi ada juga aku punya teman-teman yang mereka pikir.
Like the way they think adalah punya pola pemikiran sama.
Tapi mereka nggak punya resource yang saya udah punya.
Jadi it's not the ada banyak orang yang datang saya, "Oh, I wish my kid would think like you."
I wish ada genre lebih banyak anak-anak berpikir sama seperti kamu.
Dan kamu pikir banyak orang tua yang tidak kasih chance itu?
Bukan tidak kasih, maybe not tidak kasih.
Because ada banyak yang orang tua yang pengen kasih, tapi memang kita.
I was very lucky, saya punya orang tua yang punya resources.
Yang punya teman, yang punya networking.
Tapi ada juga yang nggak punya. Saya punya temen yang.
Jadi dia bikin recycling program di sekolah kita.
Fai, boleh tahu nggak sih cita-cita Fai itu apa sih nanti kalau udah besar?
Ya, walaupun kamu sudah punya profil seperti ini gitu.
Tapi ada nggak cita-citanya apa sih?
Cita-cita saya ya belum tahu for sure, tapi saya ingin masuk ke dalam bidang politik kalau bisa. Yes. Right.
Wow.
Bagus tuh. Dari kecil.
Udah punya cita-cita jadi politisi karena jarang sekali ya.
Because kan tadi saya bilang salah satu nilai-nilai yang dikasih oleh keluarga adalah untuk menjadi nasionalis.
Untuk bangga pada negara ini walaupun ada banyak ya banyak masalahnya. We have to admit that.
Tapi saya ingin menolong untuk membuat negara ini negara yang lebih baik lagi.
Dari seorang pemikiran Faye sendiri, kamu melihat negara kita sekarang seperti apa?
Maksudnya cara merasa, the way you said it too earlier bahwa negara ini it's a mess.
Tapi ke aku ya pola pemikirannya, mindsetnya harus lebih we can change this country.
I mean, memang ada masalah banyak di Indonesia, tapi itu bukan artinya kita nggak bisa bikin.
Ini dia satu lagi.
Apa yang bisa kita lakukan sama-sama untuk mungkin membantu Rumah Faye atau dan yang lain-lainnya ini mengenai kekerasan anak?
Ya, kekerasan anak. You can, for one, obviously volunteer di Rumah Faye, ada form di website kita.
Tapi in an individual way adalah untuk tahu bahwa ini adalah sesuatu masalah yang beneran ada di Indonesia.
Bahwa anak-anak tidak mau diperlakukan seperti ini.
Untuk tahu bahwa this is real.
Dan masalah di Indonesia adalah bahwa seks adalah tabu kan.
Itu masalahnya sebetulnya. Yeah.
Dan kita harus aware.
Gak usah diomong-omongin terus. And
Tapi saya pikir bahwa kita harus lebih aware tentang masalah ini aja.
Dan kalau kita lebih aware, kalau kita lihat, kita bisa pikir, oh iya itu salah.
Setuju sih, Ve, dengan pemikiran kamu.
Karena dulu saya pernah juga pergi ke.
Beberapa negara dan studi untuk tentang kekerasan anak ini.
ini bukan hanya di indonesia saja
Tapi seluruh dunia juga meningkat tajam.
Dan ya punya orang kayak Faye yang apa sadar untuk membantu banyak anak yang mengalami trauma itu luar biasa.
Besok Hari Anak Nasional, ada pesan untuk anak-anak Indonesia?
Kita adalah satu generasi.
Kita adalah kakak beradik dalam satu bangsa dan.
Walaupun kita ya ada, pasti kita ada ya our differences.
Tapi tanpa terkecuali kita semua anak-anak dan ini adalah bangsa kita juga.
Thank you, Faye, sudah datang ke Good Morning.
Semoga sukses dengan Rumah V-nya ya.
Tahun depan mungkin kita undang lagi dengan Rumah V-nya sudah semakin.
Kamu lagi mau bikin shelter juga begitu kan?
Iya, ini shelter pertama kita dong.
Semoga sukses ya.
Terima kasih banyak.